Banjir juga menerjang Bandung Barat, Jawa Barat.
Sebuah video amatir milik warga berhasil mengabadikan kedahsyatan banjir bandang.
Yang menerjang tiga desa di Kecamatan Gunung Halu, Bandung Barat pada Kamis siang.
Banjir akibat hulu Sungai Cidadap yang meluap ini merendam banyak rumah penduduk yang berada di bantaran sungai.
Dari video amatir yang berhasil direkam oleh penduduk setempat,
Tampak aliran sungai yang berada di Desa Gunung Halu, Kecamatan Gunung Halu, meluap hingga sekitar 3 meter.
Akibat terjangan banjir deras, sekitar 12 rumah mengalami kerusakan.
Tampak juga jembatan di desa tersebut terputus.
Saat berita ini diturunkan, banjir tersebut mulai surut.
Selain 12 rumah, sebuah mes juga terendam air.
Petugas BPBD, polisi, dan TNI sedang menangani peristiwa tersebut.